Mulai 24 Oktober 2017.
Suku Dinas Perhubungan Jakarta Selatan.
Memberlakukan uji coba sistem satu arah.
Di kawasan Melawai, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Sistem satu arah ini selain untuk mengurai kemacetan lalu lintas,
Juga berkaitan dengan penataan kawasan Melawai.
Untuk pelaksanaan Asian Games 2018.
Di hari pertama uji coba sistem satu arah.
Di kawasan Melawai Raya Selasa pagi.
Sejumlah pengendara belum mengetahui uji coba ini.
Sistem satu arah ini dimulai dari Taman Ayodya.
Atau perempatan Blok M Plaza sepanjang 400 meter.
Kawasan ini dinilai sebagai salah satu titik kemacetan.
Kalau sore hari sangat padat. Memang sudah ada satu arah dari simpang Iskandarsyah, Trunojoyo sampai Simpang Malaysia sudah satu arah, kecuali angkutan umum. Kalau masih boleh.
Kita lihat juga angkutan umum ternyata mereka ngetem.
Ngetem lama dan kadang-kadang mobilnya rusak.
Servis di situ mengganggu lingkungan.
Sedangkan trotoar di sini sudah sangat bagus.
Pilihan kami sangat bagus.
Kita harapkan dengan kita buat satu arah.
Lalu lebih lancar.
Dengan adanya sistem satu arah di Melawai,
Kendaraan dari arah Iskandar Syahraya.
Yang akan menuju Gandaria dialihkan menuju Wijaya.
Sementara kendaraan dari arah Blok M Plaza.
Yang sebelumnya dapat belok.

Menuju Gandaria.
yang akan menuju gandaria
Diluruskan terlebih dahulu ke Panglima Polim Raya.
Sebagian pengguna jalan setuju.
Dengan sistem rekayasa arus lalu lintas ini.
Raya ini jadi satu.
Belum. Belum tahu ya.
Tapi tanggapannya dibuat saudara seperti ini.
Belok kiri bagaimana?
Masih bagus, soalnya sebelah sana sering bikin macet.
Lebih lancar jadinya ya Pak?
Namun sebagian pengguna jalan lainnya.
Ganggu banget, Bang.
Nyari sewanya susah.
Terminal kan kayak gini.
Udah sepi terminal sekarang.
Makanya keganggu banget itu.
Pengennya sih dibuka lagi, Bang.
Dibuka lagi aja di Melawainya.
Biar enakan kayak gitu, Bang.
Kalau dibuka Melawai.
Kan ada sewanya di Melawai.
Sistem satu arah di Melawai Raya.
Memang berdampak pada rute yang dilalui.
Beberapa metro mini sehingga mereka.
Harus berputar ke Jalan Trunojoyo.
Dan Kiai Maja.
pembangunan di jepang adalah
Panglima Polim.
Uji coba ini berlangsung sepekan.
Hingga 31 Oktober.
Jika hasil evaluasi berdampak positif.
Dinas Perhubungan DKI berencana.
Mempermanenkan sistem satu arah ini.
Mahardika Utama, Jakarta.